Dalam evaluasi, Wakil Menteri BUMN Kartika Wirjoatmodjo menyebut tikungan longspan kurang lebar sehingga LRT tidak dapat konsisten dalam kecepatannya.
Dari hasil evaluasi rangkaian kereta LRT harus melaju 20 km per jam saat menikung di longspan karena tikungan yang terlalu sempit.
Di sisi lain, Presiden Joko Widodo menilai hal wajar jika ditemukan suatu kekurangan dalam pengerjaan proyek yang baru pertama kali di Indonesia ini. Lantas,
Apakah benar longspan LRT Gatsu Kuningan salah desain?
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual perancang jembatan Longspan LRT Kuningan, Arvila Delitriana.
Alhamdulillah, selamat pagi Mbak Megi.
Baik, semoganya semua baik-baik saja ya, Bu Dina.
Nah, ini ada tudingan salah desain muncul saat ini dan publik opininya juga semakin keras terdengar seperti itu ya, Bu Dina.
Setelah konstruksinya selesai dibangun.
Apa tanggapan Anda terutama diksi salah desain dari Wamen BUMN?
Sebelumnya mungkin saya perlu sedikit menegaskan ya, yang dikritisi oleh Wamen BUMN itu lebih ke arah kecepatan yang harus diperlambat atau kecepatan yang relatif kecil pada saat melewati long span LRT Kuningan yang memang memiliki radius yang kecil.
Nah, jadi sekali lagi saya perlu menyampaikan yang dikritisi.
Beliau itu adalah terkait dengan kecepatan.
Nah, kecepatan itu sangat tergantung dari trase yang akan dilewatinya.
Apakah itu trase jalan, apakah itu trase jembatan atau trek.
Nah, jadi karena sangat terkait dengan trasenya, sedangkan trase sangat terkait dengan kondisi lingkungan di sekitarnya, apakah lahannya bebas, bisa lurus, bisa lengkungnya besar, harus lengkungnya kecil, dan sebagainya.
Sehingga sebetulnya hal ini merupakan.
Sesuatu yang sangat wajar di lokasi LRT Longspan Kuningan ini.
Nah, karena apa?
Karena walaupun itu bukan merupakan kompetensi saya untuk menjawab ya.
Karena sebetulnya ada ahlinya untuk trase ini yang sudah mendesain sedemikian rupa supaya trase LRT Kuningan ini bisa dilewati oleh LRT yang sudah mempunyai syarat-syarat tertentu untuk kecepatannya.
Nah, kami sebagai perencana jembatan menyesuaikan hal-hal tersebut.
saya sebagai perencana jembatan
Perencana jembatan sudah menanyakan apakah lengkungnya memang segini, berapa kecepatan yang bisa dilalui oleh LRT kalau segini.
Artinya semua persyaratan itu sudah kami bahas dan sudah kami bicarakan di awal perencanaan.
Jadi kalau di sini bisa sama kami sampaikan, sebetulnya tidak ada yang salah desain, tidak ada yang salah perkiraan, semua sudah direncanakan dengan baik. Begitu, Mbak.
Baik semuanya, tidak ada salah desain.
Dan bagaimana sebenarnya Bu Dina komunikasi pada saat itu dengan Adhi Karya dan juga Kemenhub terkait membuat desain longspan ini?
Tadi Anda menyebut.
Memang ada dikritisi terkait dengan kecepatan.
Di long span itu hanya 20 km per jam.
Ya, jadi dari awal, dari kami mulai desain, itu selalu ada pembahasan yang namanya kriteria desain.
Jembatan ini mau berfungsi sebagai apa, kemudian nanti apa yang akan lewat, berapa kecepatannya, itu sudah dibahas di awal.
Dan terkait dengan lengkungnya, saya pribadi ya sebagai perencana, sebetulnya perencana jembatan itu paling susah kalau jembatannya lengkungnya kecil.
Jadi secara desain pun susah. Paling enak kalau dia lengkungannya besar. Tetapi pada saat pertanyakan ini disampaikan bahwa ini lokasinya sudah sangat terbatas.
Kemarin juga sempat di sounding bahwa kalau misalnya ini mau lengkungnya besar sehingga kecepatan bisa lebih tinggi atau speed up istilahnya, berarti gedung-gedung sebelah itu harus nyingkir dulu.
harus ditadakan dulu sehingga adanya lengkungnya
Adakan dulu.
Sehingga adanya, saya yakin pembebasan lahannya pasti akan sangat mahal.
Nah, jadi artinya diskusi dari awal terkait dengan kriteria untuk yang diaplikasikan di jembatan ini sudah sangat intens, Mbak.
Bahkan terus-terusan. Jadi karena ini memang sangat khusus, tim kami pun sangat intens untuk berdiskusi dengan Adikarya, Kemenhub, ataupun juga ada dari representatifnya dari Kemenhub, yaitu konsultan pengawasnya.
Baik, semua komunikasi berjalan dengan lancar dan intens ya Bu Dina.
Kami ingin konfirmasi kembali, Bu Dina.
Benarkah kereta hanya bisa berjalan
Km per jam di lengkungan Gatsu Kuningan atau ini memang mempertimbangkan keamanan sehingga kecepatannya mungkin diturunkan?
Arti diturunkan itu sebetulnya pasti ada patokannya dari berapa gitu ya Mbak ya.
Kalau dari yang lurus ya pasti dia diturunkan karena dia lengkung.
Di mana-mana kalau kita melewati sesuatu yang lengkung, kecepatan pasti harus berkurang.
Nah, terkait apakah angkanya 20, 30, 35 itu terkait dengan jari-jari yang memang bisa diatasi oleh transisi.
Ini. Nah, kalau disampaikan ke kami itu sebetulnya sekitar memang 35 km per jam aturan untuk lengkung seperti ini.
Tetapi kan ada faktor-faktor lain untuk safety yang sepemahaman saya mungkin ini dari tim LRT yang paham terkait dengan softwarenya dan sebagainya sehingga disepakati 20 km per jam.
Tetapi yang disampaikan ke kami memang ada range di mana angka-angka tertentu sehingga kami harus mendesain dengan angka yang mungkin maksimum yang bisa lewat di situ.
Begitu, supaya strukturnya aman.
Jadi kalau memang sekarang dilewati 20 km per jam, memang untuk keamanan dari sisi trase dan LRT-nya itu sendiri.
Kalau jembatannya sudah menyesuaikan dengan permintaan tersebut. Begitu kira-kiranya.
Baik Bu Nina, tadi Anda juga sudah menyebut ada beberapa kendala untuk mendesain lengkungan jembatan ini seperti pembebasan lahan yang mahal.
Tapi apakah memungkinkan untuk membuat longspan menjadi lebih lebar lagi dengan tantangan yang ada?

lebih lebar itu sebetulnya kalau dalam bahasa kami itu lebih lebar
Lebar itu sebetulnya kalau dalam bahasa kami mungkin ya.

supaya mereka bisa lebih cepat untuk melakukan penyelenggaraan
supaya mereka bisa lebih cepat untuk melakukan penyelenggaraan
Kalau jembatannya cuma dilebarin saja.
Nggak akan ngaruh.
Karena track kan tetap di situ-situ saja.
Tracknya LRT tetap di situ.
Jadi artinya yang bisa kami tangkap bahwa mungkin permintaan jari-jarinya diperpanjang.
Nah, kalau jari-jarinya diperpanjang,
Itu otomatis yang tadi itu pembebasan lahan memang terpaksa harus dilakukan dengan lebih banyak daripada yang ada sekarang.
Jadi istilahnya kalau mau alinyemen ini dirubah.

Konsekuensi yang cukup besar terkait dengan pembebasan lahannya.
Itu sepemahaman saya begitu, Mbak.
Jadi hasil diskusi dengan tim trase kira-kira seperti itu gitu.
Ya, lagi-lagi ini memang ada kendala di anggaran dan juga pembebasan lahan yang terbatas ya, Bu Dina.
Apakah Anda dan tim sudah pernah membuat longspan serupa yang jadi acuan referensi?
Longspan LRT Jabodebek, apakah muncul kendala yang serupa juga?
Jadi mungkin saya yang pertama itu membantu Pak Jody Firman.
Di Jembatan Semanggi yang di atasnya lagi itu juga kan melengkung.
Itu menyesuaikan dengan kondisi setempat.
Kemudian yang kedua adalah jalan layang khusus busway di Adam Malik.
Itu juga memang ada curve-nya, ada lengkungnya.
Tetapi ini memang yang paling panjang kalau di LRT Kuningan ini.
Nah, tetapi artinya dalam pengalaman saya selama mendesain jembatan di kota,
Hal-hal seperti ini bisa dipastikan selalu terjadi.
Jadi terkait dengan adanya kondisi kota yang cukup cukup kompleks, cukup padat.
Sehingga penyesuaian posisi-posisi trase dan posisi-posisi pilar jembatan itu.
Harus banyak berkoordinasi supaya tidak mengganggu yang sudah ada sebelumnya.
Baik Bu Dina, dalam proses pembangunan jembatan longspan ini,
Apa saja masukan dari Anda yang bisa ditingkatkan untuk proyek-proyek selanjutnya?
Kalau untuk proyek selanjutnya sebetulnya.
Yang sudah dilakukan ini sudah sangat baik.
Saya mengalami koordinasi yang luar biasa kondusif ya.
Kami juga sangat didukung oleh tim tim tenaga ahli dari Kemenpupr.
Yaitu Komisi Keselamatan Jembatan dan Terowongan Jalan.
Sehingga dan adikarinya juga sangat bekerja sama dengan sangat baik.
Konsultan pengawas juga, Kemenhub juga.
Jadi kalau saya bisa lihat dari proyek ini.
Apa pun proyeknya, yang paling penting adalah koordinasi yang baik.
Jadi kita keluarnya itu satu bahasa.
Kita sudah tahu sepemahaman semuanya.
Apa yang terjadi dengan jembatan yang akan kita bangun.
Kalau kendala itu, kalau saya bilang jembatan itu kendalanya customize.
Beda lokasi, beda kendala.
Jadi apa pun itu sebetulnya memang harus terkoordinasi dengan baik.
Antara semua pihak yang terkait.
Dan di jembatan ini saya mengalami hal tersebut.
Baik Bu Dina, ini dari diskusi awal semuanya berjalan dengan lancar.
Waktu proses juga berjalan, semuanya interaksinya juga sangat intensif.
Begitu ya, Bu Dina.
Tetapi Wamen masih tetap kritisi terkait dengan tadi kecepatan di lingkungan Gatsu Kuningan ini.
Bagaimana Anda ingin menjawab kritisi dari Wamen tersebut?
Kalau saya ingin menjawab bahwa saya mengambil hikmah dari kondisi ini ya.
Jadi akhirnya masyarakat itu teredukasi.
Bahwa untuk desain jembatan itu banyak hal yang harus diperhatikan.
Jadi tidak semata kuat, gagah, bagus bisa dilewati.
Tetapi banyak hal yang harus diperhitungkan.
Bahkan saya kalau menyampaikan untuk engineer-engineer yang baru,
Mendesain itu tidak sama dengan menghitung.
Kalau menghitung itu gimana supaya kuat?
Gimana supaya bisa berdiri.
Tetapi kalau mendesain itu bagaimana supaya dia berintegrasi dengan kondisi yang ada di sekitarnya.
Sehingga sebetulnya karena adanya statement dari Wamen tersebut.
Saya merasa bahwa masyarakat jadi bisa melihat.
Bahwa untuk mendesain suatu jembatan itu tidak semata semudah itu.
Tidak semata bahwa itu harus kuat dan bagus.
Tetapi integrasi dari kondisi sekitarnya, integrasi dari apa yang mau dilewatinya itu harus diketahui lebih dulu.
Dan sebetulnya itu sudah terkoordinasi dengan baik.
Sudah disampaikan dari awal.
Baik, Mbak Dina, bagaimana Anda melihat teknisi ataupun desainer dari dalam negeri?
Kalau misalnya kita bandingkan dengan desainer dari luar negeri.
Karena sekarang juga ada perbandingan begitu.
Rancangan jembatan dari luar negeri dan juga lokal seperti itu.
Dengan kita melihat proyek yang sebenarnya kita juga mempunyai local pride seperti itu.
Bagaimana Anda melihat apakah memang perancang ataupun desainer dari Indonesia ini kalah dari luar negeri?
Atau sebenarnya kualitas kita sudah sama?
Saya cuma mengacu kepada LRT Longspan Kuningan ini ya.
Di mana saya berinteraksi dengan banyak sekali warga negara asing yang terlibat.
Terutama di konsultan.
Kemudian konsultan perencana di ruas-ruas yang lainnya.
Di sini saya tidak akan mengatakan apa-apa.
Hanya saya menerima pengakuan dari mereka-mereka bahwa apa yang kita kerjakan ini sudah sangat baik.
Baik, Bu Dina, terakhir Presiden Jokowi juga mengimbau ini adalah LRT pertama.
Keselamatan masyarakat utama sebelum dioperasikan secara komersial.
Lantas menurut Anda bagaimana dengan aspek keamanan konstruksi Longspan Gatsu Kuningan?
Masya Allah, jembatan ini sudah melalui suatu pengujian-pengujian.
Mulai dari desain.
Jadi ada uji-uji terhadap desain kami.
Apakah sudah bisa dikonstruksi atau belum.
Apakah boleh atau tidak.
Kemudian pada masa pelaksanaannya juga diawasi dengan ketat.
Baik oleh konsultan pengawas dari Kementerian Perhubungan.
Juga diawasi secara teknis oleh dari Kementerian PUPR.
Dalam hal ini adalah KKJTJ.
Dan yang paling akhir adalah dilakukan uji beban.
Jadi uji beban setelah jembatannya jadi.
Diuji dengan LRT sebenarnya.
Diuji dengan beban.
Sebenarnya dalam hal ini memang bukan manusia.
Karena kalau untuk masalah keselamatan tidak boleh ada manusia lewat.
Kalau lagi pengujian beban.
Sehingga beban-beban manusia itu direpresentasikan dengan karung-karung pasir yang beratnya kurang lebih sama.
Nah, diuji dengan betul-betul simulasi yang persis.
Kemudian tiap badan-badan jembatan itu dimonitor.
Akibat beban-beban yang lewat itu apa yang terjadi dengan jembatan tersebut.
Apakah cocok dengan yang diminta oleh desain.
Apakah masih dalam batas batas kekuatan atau tidak.
Dan alhamdulillah itu semua bisa terlalui dengan baik.
Pengetesannya berjalan dengan baik.
Sehingga jembatan ini memperoleh sertifikasi layak fungsi.
Dalam artiannya jembatan ini sudah aman untuk dioperasikan.
Aman dan LRT pertama keselamatan utama.
Terima kasih Bu Dina sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Terima kasih kembali Mbak Megi.